Saudara, asap tebal dan suara letusan terlihat dari area wisata Kawah Nirwana atau Keramikan di Suoh, Lampung Barat.
Letusan ini juga membawa bebatuan kecil disertai pasir di sekitar lokasi.
Erupsi Kawah Keramik, salah satu tempat wisata di wilayah Suoh, Kabupaten Lampung Barat, Lampung. Bukan, pertusan yang bledos.
Mengeluarkan letusan sebanyak 3 kali dan mengeluarkan bebatuan kecil disertai pasir.
Erupsi ini tidak berdampak terhadap masyarakat dan wisatawan yang mendatangi lokasi wisata.
Namun petugas mengimbau warga agar tetap berhati-hati dan tidak melakukan aktivitas di dekat kawasan terjadinya erupsi.